Faktanya hingga kini ternyata harga tiket masih tinggi.
Sebagai produk inelastis yang hampir tak memiliki produk pengganti lainnya,
Tiket pesawat menjadi kebutuhan yang kerap diutamakan oleh pengguna transportasi jarak jauh.
Namun kini, pengguna pesawat harus merogoh kocek lebih dalam lantaran harga tiket kian tinggi.
Padahal awal Februari lalu, Presiden Joko Widodo telah menginstruksikan penurunan harga tiket pesawat.
Bahkan, awal April, pemerintah pun berencana menurunkan harga tiket.
Namun fakta di lapangan harga tiket pesawat masih tinggi.
Kalau sebagai konsumen ya dengan kabar gitu mah seneng.
Tapi kalau memang diturunkan lebih senang lagi.
Kalaupun tidak bisa diturunkan ya minimal fasilitas ditingkatkan gitu aja.
Masih sama kemarin juga, di kisaran 1 juta ke bawah masih ada, 1 juta ke atas masih ada.
Gimana untuk rute Makassar, mau ke Makassar.
Kan kemarin sudah ada isu untuk penerbangan diturunkan, tapi kita cek kemarin harganya tetap.
Jadi mungkin harapannya kalau bisa ya direalisasikan lah.
Sesuai dengan apa yang ingin memang direncanakan.
Ya, tetap sama saja.
Untuk dari Palu ke Surabaya, dari Surabaya juga ke Jogja tetap sama saja.
Harganya tidak ada yang berbeda, tidak ada yang turun.
Tapi memang saya dengar memang ada isu untuk turun, tapi tidak ada sama sekali.
Di sisi lain, Asosiasi Biro Perjalanan dan Wisata Jawa Timur khawatir.
Tingginya harga tiket ini kian menggerus bisnis pariwisata di Jawa Timur, bahkan di Indonesia.
Fakta di lapangan bahwa harga tiket luar biasa.
Bukan saja naik, tapi ini luar biasa naiknya gitu.
Sehingga dampaknya terhadap.
Agent travel atau katakanlah tour and travel di sini luar biasa juga.
Karena orang berpikir untuk mengadakan perjalanan.
Bahkan ironisnya yang saya dengar di sini dari Padang ya ke Jakarta itu.
Tapi dari Padang, Kuala Lumpur ke Jakarta itu cuma 800.
Jadi orang keluar negeri dulu.
Ini apakah memang disuruh keluar negeri dulu baru ke Indonesia?
Itu yang mungkin agak sedikit.
Membingungkan ya, bahwa tiket ini merupakan salah satu elemen dalam masalah paket wisata.
Jadi banyak teman-teman di anggota kami, Asosiasi Asita di Jawa Timur.
Banyak yang membatalkan diri grupnya itu.
Karena masalah harga tiket tadi.
Karena harga menjadi dua kali lipat dibanding harga yang sudah diajukan.
Tingginya harga tiket ini pun diduga menjadi penyebab turunnya jumlah penumpang.
Berdasarkan data PT Angkasa Pura I,
Sejak awal Januari 2019 lalu,